Berkaitan dengan pengungkapan yang dilakukan oleh Subdit Jatanras, ya, berkaitan dengan adanya kasus, ya, kasus yang diduga tindak pidana.
Makar ya itu. Jadi berawal dari adanya video ya, video yang viral ya, yang viral itu, kemudian ada masyarakat yang
Buat laporan ke Polda Metro Jaya ya. Dari laporan.
Dilakukan pembentukan tim.
Siapa pelaku yang ada di.
Video viral tersebut ya.
Jadi dari Jatanras ya.
Jadi setelah kita mendapatkan.
Laporan, membentuk tim.
Kemudian kita melakukan penyelidikan.
Akhirnya kita mendapatkan.
Mengungkapkan atau menyampaikan.
Identitas yang menyampaikan.
Di video tersebut.
Itu di situ. Identitasnya adalah HS ya.
Yang kemudian setelah kita lakukan.
Yang bersangkutan ada di.
Dan kemudian dibawa ke.
Dan sebelumnya adalah dilakukan.
Penggeledahan dulu di rumah.
Di sana kita ingin mencari.
Barang bukti yang kita tunjukkan tadi. Ya.
Dan kemudian nanti secara rinci.
Secara mendetail akan dijelaskan oleh.
Direktorat Reskrim Polda Metro Jaya.
Waktu yang lalu telah mengungkap.
Video yang viral.
Yang dilakukan oleh seorang laki-laki.
Yang kami amankan.
Oleh Subdit Jatanras.
Dengan inisial HS.
Di rumah budenya.
Saat sedang tidur-tiduran.
Karena memang yang bersangkutan.
Melarikan diri dari rumahnya.
Setelah mengetahui apa yang dia sampaikan.
Tidak benar dan apa yang dia sampaikan itu viral.
Kemarin hari Jumat.
Saat ada kegiatan.
Di muka umum di Bawaslu.
Yang akhirnya disebarkan oleh.
Seorang perempuan yang akhirnya menjadi viral.
Terhadap tersangka ini.
Karena yang bersangkutan.
Patut diduga dan disangka melakukan.
Perbuatan makar dengan maksud.
Dan melakukan pengancaman terhadap.
Kemudian terhadap tersangka saat ini masih dilakukan pendalaman.
Untuk mengetahui motif.
Dan latar belakangnya.
Saat dilakukan penangkapan.
Tersangka sedang di rumah budenya.
Kemudian kita mencari.
Kemudian tutup kepala yang dipakainya.
Akhirnya tersangka menyampaikan bahwa.
Barang bukti tersebut ada di rumahnya di Palmerah.
Kemudian kita juga melakukan.
Penggeledahan ke Palmerah.
Akhirnya didapatkanlah barang bukti yang tadi.
Berasal dari Sukabumi ya.
Ibu A akan kita lakukan pendalaman.
Kita juga sudah koordinasi dengan teman-teman di.
Tindak lanjuti, Mas.
Ya, nanti kita lakukan pendalaman.
Maksud dan tujuannya.
Menyebarluaskan video tersebut.
Maksimal seumur hidup.
Rekan-rekan, pasal 105.

Nggak apa-apa saya aja.
Kanan, Pak.
kami tidak akan
Pak.
Wait, wait. Ya, belum.
Sebuah yayasan di Jakarta.
Di Tebet Timur Dalam.
Di Tebet. Pak, kan di video itu sering ini video show kan. Nah, ini pelaku ini memang ada afiliasi.
Didalami, Mas.
Ya, nanti setelah.
Kita cek dan kita lakukan pemeriksaan terhadap.
Sampaikan lagi Mas ya.
Masih didalami ya? Ya.
Masih didalami, Mas. Saat ini pemeriksaan masih berlangsung.
Dia ngucapin itu atas suruhan orang lain kah atau dari diri dia sendiri, Pak? Ya, masih pemeriksaan berjalan ya, masih berjalan.
Saya kira cukup, rekan-rekan. Sudah jelas ya?
Wabarakatuh. Masih diperiksa. Ini bajunya udah match. Fotonya udah. Ini adalah pemeriksaan tersangka Saudara Dr. Eggi Sudjana. Ya.
Jadi informasi dari penyidik yang bersangkutan nanti akan hadir sekitar jam 16.
Sore ya, 16 sore, jam 16 nanti yang bersangkutan hadir ya di Polda Metro Jaya.
Jadi nanti kita tunggu saja, nanti jam 16.
00 di Polda Metro. Ya. Pak, tadi kan kuasa hukumnya bilang yang awal di BAP itu 160, tiba-tiba jadi makar gitu. Jadi kayak Kuasa hukumnya bilang kan awalnya yang di beratkan itu satu tersangka kan 160, tapi tiba-tiba malah jadi makar. Gimana? Gitu. Terus mereka mikir kayak mungkin ada pelapor baru atau mungkin apa penyidik menemukan saksi baru. Jadi

mereka mungkin ada pelaporan baru atau mungkin apa begini
Ya, model B. Ya, ada orang yang melaporkan.
Ya memang sesuai dengan laporannya.
Sedang laporannya kan ada, itu ada pasal yang sudah diterangkan di sana.
Jadi misalnya nanti ada, misalnya ada tidak atau keberatan, ya silakan ada.
Ada pra peradilan, silakan saja.
Kalau misalnya tidak sesuai dengan apa yang mereka sangkakan gitu ya.
Saya rasa enggak ya, itu enggak masalah itu ya.
Itu udah kita lakukan semua, kita tangkap juga iya.
Tapi kan anak di bawah umur ya, ada tempat khusus, sudah B21, sudah tahap 2 ya.
Sudah kita lakukan semuanya.
Sudah tahap 1, tahap 21, tahap 2 sudah kita kirim ke kejaksaan.